Media sosial diramaikan oleh pengakuan seorang mahasiswi Universitas Pelita Harapan Tangerang, Banten.
Mahasiswi angkatan 2022 berinisial AS itu mengaku mendapat kekerasan dari pacarnya yang merupakan seniornya di kampus.
Mahasiswi itu menceritakan ia sudah menerima kekerasan fisik dan verbal dari pacarnya sejak pertengahan.
Saat ini pihak UPH telah mengeluarkan mahasiswa yang diduga melakukan kekerasan tersebut.
AS telah melaporkan kekasihnya itu ke Polres Tangerang Selatan dengan tuduhan penganiayaan.
Dia juga melaporkan kejadian yang dialaminya ke Komnas Perempuan.
Menurut Komnas Perempuan, pengaduan seputar kekerasan dalam hubungan yang mereka terima sekitar 3.000 per tahun.
Namun tidak semua kasus berjalan hingga ke meja hijau.
Nah, yang harus kita bangun adalah ketika kita mendapati korban, maka kita harus dalam berbagai kapasitas yang membantu korban.
Membantu korban itu tadi mendengar, memfasilitasi, tidak menyalahkan, dan mensupport, kemudian membantunya untuk pulih.
Kejadian yang menimpa mahasiswa UPH itu sontak membuat kata kunci toxic relationship kembali ramai dibicarakan warganet.
Menurut psikolog Edward Sutardio, ada perbedaan antara toxic relationship dan abusive relationship.
Menurutnya, toxic relationship bisa terjadi di mana saja dan antara siapa saja.
Baik itu antar teman, rekan kerja, maupun keluarga, tidak hanya antar pasangan kekasih.
Karena abusive relationship jelas ada korban, ada pelaku.
Di mana toxic relationship itu lebih banyak digambarkan.
Di dalamnya mungkin ada abusive gitu, tapi
Itu nggak clear cut bahwa satu pelaku satu korban.
Jadi kalau di hubungan yang satu pukulin, yang satu maki-maki,
Tapi yang satu nggak melakukan apa pun dan dia nggak terlihat dia merespon pun dengan hal yang juga mengancam ya.
Itu kita lebih enak untuk nyebutnya lebih ke arah abusive relationship.
Orang-orang yang berada di dalam hubungan yang toksik sering tidak sadar bahwa mereka sedang menjalani hubungan yang tidak sehat.
Sebab secara psikologis,
Mereka merasa kehilangan kepercayaan diri untuk memulai hubungan yang baru.
Kena itu adalah kepercayaan diri, rasa aman, rasa rasa mampu mengontrol diri itu kena.
Jadi misalnya orang ini jadi terus merasa bersalah terhadap pasangannya.
Menurut psikolog, kebanyakan kasus toxic relationship tidak disadari oleh pasangan tersebut.
Ada beberapa ciri suatu hubungan merupakan hubungan yang toksik.
Di antaranya, tidak adanya rasa percaya terhadap pasangan dan selalu menaruh curiga.
Lalu, gaya berkomunikasi yang buruk, kejam, dan mengintimidasi.
Controlling behavior yakni mendikte perilaku pasangan dan diikuti dengan ancaman.
Frekuensi berbohong terhadap pasangan juga tinggi dalam toxic relationship.
Orang yang toksik juga biasa menuntut pasangannya melakukan sesuatu.
Ini bisa membuat pasangan merasa lelah menjalani hubungan itu.
Dan yang terakhir, ada sikap mencari-cari alasan untuk membenarkan tindakan.
Lantas, bagaimana caranya untuk keluar dari hubungan yang tidak sehat ini?
Yang pertama, carilah dukungan dan bantuan dari orang terdekat.
Lalu ambil sikap tegas agar tidak terjebak dalam siklus kekerasan dalam hubungan.
Jika memilih untuk berpisah, putuskan hubungan dengan pasangan di semua platform media sosial.
Cari kesibukan atau kegiatan.
Kegiatan yang bisa membantu mengembalikan kepercayaan diri dan menyembuhkan luka akibat hubungan yang tidak sehat.
Jika Anda menjadi pihak luar yang menyaksikan kerabat Anda terjebak dalam toxic relationship,
Yang perlu Anda lakukan adalah menyadarkan kerabat Anda.
Caranya, menunjukkan fakta-fakta perubahan negatif yang terjadi pada dirinya sejak menjalani hubungan.
Lalu, yakinkan kerabat Anda bahwa Anda dan orang-orang terdekat akan selalu mendukungnya.
Untuk pulih dari trauma yang dialami.
Suci Bancin, Kartika Bagus, Jakarta.